Menjelang laga pekan keempat Liga 1 melawan PSM Makassar,
Persib menggelar latihan intensif di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Di Kota Bandung pada Selasa pagi.
Dalam latihan tersebut, skuad Persib dipimpin caretaker pelatih.
Yaya Sunarya yang menggantikan Luis Milla.
Meski akan bermain di kandang lawan serta tanpa didampingi oleh pelatih kepala,
Para pemain Persib optimis mampu meraih kemenangan.
Dan kita harus kasih maksimal untuk ambil menangan di sana. Untuk kita, karena semua tahu di sana tidak mudah untuk menang, tapi mungkin mereka juga sedikit down sekarang. Ini kesempatan untuk ambil hasil banyak. Dalam dua pertemuan di musim lalu, Persib menderita dua kali kekalahan dari PSM Makassar.
Sementara itu, pihak keamanan akan menambah jumlah personil.
Untuk mengawal laga pada pekan keempat Liga 1 antara PSM Makassar.
Melawan Persib Bandung di Stadion Gelora B.J. Habibie di Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Pada Sabtu pekan ini.
Hal ini buntut bentrokan antar sesama supporter PSM Makassar.
Pada laga-laga pekan kedua saat PSM Makassar menjamu Dewa United 8 Juli lalu.
Di dalam Stadion Stewart bahkan ditambah hingga dua kali lipat.
Dari 55 orang menjadi 115 orang.
Dalam rapat koordinasi juga disepakati
Hasil Komdis PSSI mengenai sanksi pengosongan tribun terbuka selatan.
Yang menjadi tempat kedua kelompok supporter terlibat bentrok.
PSM Fans dan CSM juga dilarang memakai atribut masuk ke dalam stadion.
Jika ditemukan penonton menggunakan atribut khas kedua kelompok supporter ini,
Akan langsung disangsi tegas dengan tidak diperkenankan masuk ke stadion.
Personil kami tetap akan menambah, tetapi saya rasa sudah maksimal.
Tetapi kami akan analisa dan evaluasi kembali.
Apabila ada lagi nanti mudah-mudahan pertandingan berikutnya.
Jadi bagaimana?
Pada bentrokan antar dua kelompok supporter PSM Makassar.
PSM Fans dan Kurva SUD Matoangin 8 Juli lalu.
Tujuh orang supporter telah ditetapkan sebagai tersangka.
Tim Liputan CNN Indonesia.